Proyek jembatan sepanjang sekitar 50 meter senilai 40 miliar rupiah dalam kota Mojokerto, Jawa Timur ambruk saat pemasangan balok beton.
Kepala Dinas Pekerjaan Umum menyatakan bahwa insiden ini akibat kesalahan teknis pemasangan, bukan karena pembangunan yang tidak sesuai bestek.
Belum rampung dikerjakan, proyek Jembatan Rejoto sepanjang 50 meter dalam Kota Mojokerto, Jawa Timur, ambruk.
Proyek senilai 40 miliar rupiah ini ambruk saat salah satu balok beton dipasang.
Saat itu tiba-tiba terjadi gesekan dan balok yang sebelumnya terpasang saling berbenturan.
6 balok yang terpasang patah dan ambruk dalam sungai.
Ada jembatan jatuh, jadi langsung dari rumah saya meluncur ke sini.
Apa gara-gara derasnya air itu, Pak, hujan deras?
Ya enggak, kira-kira kan ini buminya ini agak anu, Mas.
Dipasang akhirnya ambruk.
Pak, tadi sempat ada suara keras gitu katanya, Pak.
Iya, balur itu Pak, itu jembatan yang anu itu.
Baik kontraktor maupun Dinas Pekerjaan Umum Kota Mojokerto menyatakan kerusakan ini akibat kesalahan teknis pemasangan.
Mereka menyatakan tidak ada kesalahan konstruksi dan pembangunan telah sesuai dengan bestek.
Ini adalah tanggung jawab dari pelaksana, tanggung jawab dari teman-teman Wika.
Dan Wika tadi.
Sudah menerangkan bahwasanya sebenarnya balok ini secara segmen sudah tertata dengan baik.
Artinya balok 50 meter ini sudah terpasang dengan sudah terhubung dengan baik.
Hanya pada saat pergeseran daripada balok yang sudah terhubung ini kepada titik tumpu rencana.
Ini yang mengalami sliding pergeseran sehingga balok itu terguling dan menimpa balok-balok yang sudah terpasang.
Insiden ini membuat jadwal penyelesaian terganggu.
Karena pihak kontraktor akan terlebih dahulu mengambil balok yang patah di dalam sungai.